Ya, Anda kembali bersama kami di Layar Demokrasi.
Tadi kita masih bahas soal ke mana arah tembakan pernyataan Ibu Megawati Soekarno Putri soal politik dinasti.
Apakah bisa jadi ke internal partai? Tadi kata Mas Nusirwan katakan bahwa itu di dalam forum partai.
Atau bisa keluar atau bahkan mendekati ke keluarga Presiden Joko Widodo.
Kita sebelum saya tanya itu ke Mas Susirwan, kita lihat dulu Bang Rey dan juga Mas Susirwan.
Bagaimana sebetulnya Presiden Jokowi dalam pusaran membangun politik dinasti begitu?
Mas Gibran ya, bakal calon wali kota Solo yang sudah fit and proper test ya, Mas Susirwan kemarin.
Ada Bobi Nasution juga, menantu langsung dari Presiden.
Ada adik ipar Presiden Joko Widodo, Wahyu Purwanto.
Ada juga kemudian bakal calon Bupati Tapanuli Selatan, paman menantu.
Dari artinya paman dari Bobi Nasution.
apakah pernyataan ibu megawati soekarno putih mengarah kepada yang paling dekat
Seperti yang dikatakan Bang Ray Rangkuti, Mas Isrwan, Presiden Joko Widodo.
Ya, kalau publik sih bisa menerjemahkannya bisa macam-macam.
Saya kan juga tidak bisa melarang Pak Ray itu beranggapan seperti apa, kan begitu.
Tapi bahwa tadi makanya saya cepat-cepat saya interupsi.
Bahwa pemahaman tersebut tentunya juga tidak bisa dilepaskan.
Dari tingkat kapasitas dan elektabilitas.
Seseorang itu ya.
Nah, tadi ditampilkan calon-calon yang kemungkinan yang masih berhubungan dengan Pak Jokowi.
Harap diingat bahwa belum tentu bahwa mereka-mereka ini juga atas.
Atas katakanlah permintaan orang tuanya.
Atau katakanlah yang menjadi seperti tadi.
Dari menantu dan sebagainya.
Kemudian ada hubungan keluarga.
Itu kan juga harus terkonfirmasi dengan baik.
Sehingga kita juga tidak bisa cepat cepat menuduh.
Ini rombongan dari keluarga yang akan maju.
Dari satu sisi mungkin juga Pak Jokowi juga nggak mungkin melarang.
Kamu tidak boleh menjadi calon.
Tapi langsung di forum ini dikatakan ini rombongan daripada keluarganya Pak Ray Rangkuti.
Anak, menantu.
Maka sekarang, maka tentu jangan langsung cepat-cepat dihubungkan dengan tokohnya.
Tentu bahwa harus dilihat dulu kapasitasnya masing masing.
Kesiapan dan elektabilitasnya seperti apa.
Jadi kalau di tempat kami itu sudah jelas bahwa proses untuk mencapai kepada sebuah tingkat rekomendasi itu begitu panjang.
Tapi ini mohon menjadi catatan kita juga.
Kan PDI Perjuangan kan juga partainya tidak sendirian ini.
Bahkan ada partai saya tidak sebutkan.
Belum-belum sudah menyatakan untuk mendukung salah satu.
Apa namanya, ya dalam tanda kutip.
Ini anaknya tokoh begitu, cepat-cepat ditangkap begitu.
Nah, ini kan menjadi di luar dari.
Jangkauan kita pembahasan hari ini.
Di satu sisi kita ingin menginginkan adanya sebuah kualitas kepemimpinan di daerah.
Yang seperti tadi disampaikan oleh Ibu Megawati.
Tapi di sisi yang lain.
Pada forum ini tidak menyampaikan itu siapa begitu.
Dengan cepat sudah, kalau pokoknya kalau tidak dikomis saya akan dukung kan begitu.
Nah, ini tentu kita tidak dalam konteks seperti itu.
Perjuangan mengikuti urut urutan dan kemudian juga dengan beberapa kriteria yang sangat ketat.
Oke, tapi sejauh mana kemudian kriteria yang ketat yang sudah dibuat dalam aturan partai ya?
Mas Nusirwan, katakanlah PD Perjuangan ini bisa menjadi garda untuk menghalangi.
Kalau ada keluarga, kekerabatan yang sangat dekat, apalagi penguasa.
Bisa melewati urutan urutan ini.
Ataupun kalau tidak dilewati, ya urutan ini hanya sekedar dijalankan saja.
Tidak juga demikian, tidak.
Berdasarkan regulasinya, berdasarkan ketentuan undang-undang.
Ini maka kembali lagi adalah tanggung jawab partai.
Bahwa yang mengusung calon kepala daerah itu adalah partai politik.
Maka yang menjadi tanggung jawab di sini adalah untuk menjaga kualitas kepemimpinan.
Itu sebetulnya partai politiknya.
Nah, maka apa yang disampaikan Ibu tadi, ya itu sudah pasti kita akan lakukan.

masa ketua umumnya menyampaikan
Ketua umumnya menyampaikan.
Demikian kita main terobos saja kan tidak mungkin.
Nah, hanya saja tadi saya katakan, saya cepat-cepat, mohon maaf.
Bahwa bukan berarti bahwa kita tidak melarang untuk hubungan darah.
Karena hubungan darah kalau dia baik dan dia punya kualitas dan kesiapan dan matang.
Ya, kan tadi kan coba didengarkan tadi Ibu kan mengatakan jangan memaksakan.
Lah maksudnya itu kan kalau itu sesuatu yang belum siap, belum cukup, kapasitasnya juga belum cukup.
Ah, ini kan anakku, ini. Nah, itu yang mungkin tidak tepat.
Sehingga tolong ini dibaca secara utuh begitu ya.
Oke, bahwa kemudian kalau seperti bacaan Bang Rey atau mungkin pihak-pihak yang lain bahwa.
Pernyataan Ibu Mega ini bertepatan juga dengan kemudian di saat yang bersamaan.
Anak Pak Presiden juga kan tengah mau maju sebetulnya kan dalam kontestasi pilkada.
Itu bagaimana, Mas Nusirwan?
Ya tidak apa-apa.
Karena ada ukuran kualitas dan apa namanya elektabilitas.
Nah, apa namanya, ingat ya bahwa kita juga tidak boleh menghalangi hak.
Tidak boleh menutup hak, apalagi kader kader kita itu untuk maju.
Yang kedua, bisa dilihat itu sebuah hal yang negatif ya, urutan hubungan darah.
Tapi juga ada positifnya juga.
Misalnya jaminan atas visi atau katakanlah arah politik, sikap politik.
Itu jaminannya kalau orang tuanya masa kurang kan gitu.
Itu daripada mengambil, tapi dengan catatan yang pertama tentu adalah kapasitas dia.
Tentu tingkat elektabilitasnya itulah yang menjadi ukuran.
Ya, bukan berarti bahwa karena orang tuanya itu tokoh dari kita.
Maka itu dilosi, dia tidak demikian juga gitu ya.
Jadi semuanya itu sebetulnya penuh dengan pertimbangan-pertimbangan yang cukup terukur lah ya.
Dan lagi terakhir bahwa untuk kami yang partai, mudah-mudahan saya tidak terlalu GR.
Ini kan kita partai paling besar ya. Kita.
Tentu kita akan menampilkan dengan tidak.
Asal-asalan, itu tidak boleh.
Itu adalah tanggung jawab moral kami untuk menampilkan hal yang menjaga kualitas dari kepemimpinan di daerah.
Ya, Bang Ray Rangkuti, sebetulnya secara sistem pemilu kita begitu memang kan tidak.
Tidak, ya tadi dikatakan ya tidak apa-apa begitu kan, karena itu hak warga negara Indonesia yang sama begitu.
Kalau sebetulnya nggak apa-apa kan Ibu Mega juga nggak perlu jengkel begitu dong kan.
Saya kira begini memaknainya kan.
Ibu Mega mengerti betul kalau tradisi ini dilaksanakan.
Apa yang dibangun oleh partai selama ini dengan proses pengkaderan nggak akan jalan juga.
Akan mandek, akan kepotong oleh proses apa namanya dinasti ini gitu.
Jadi kalau ibu nggak jaga dari sekarang, ini kan menyebar ke mana-mana dengan cepat tuh.
Oleh karena itu ya jauh-jauh hari, bukan jauh-jauh hari, dari sekarang ditegaskan kembali.
Kita itu harus berdasarkan ini, ini, ini gitu.
Nah, itu.

Kalau enggak, ini akan menjadi penyakit.
Penyakit dalam, karena apa?
Karena penghargaan terhadap kemampuan.
Hilang tuh semua.
Yang ada adalah kedekatan personal.
Ada hubungan darah atau hubungan ini.
Macam macam itu yang akan naik gitu.
Nah, kalau itu dilanjutkan, khususnya katakanlah.
Di PDI Perjuangan, lama-lama partai ini.
Itu akan ditinggalkan oleh orang karena orang melihatnya.
Itu partai keluarga gitu loh bang.
Bukan partai publik, kan kira kira gitu.
Nah, itu satu. Nah, kenapa saya katakan
Ini misalnya kepada Pak Jokowi.
Karena dalam beberapa aspek dari yang disebut.
Dengan kriteria dinasti itu.
Masuk dalam persoalan ini gitu.
Pertama adalah, katakanlah kasusnya.
Gibran itu. Gibran itu track record.
Yang sama sekali nggak dikenal dalam dunia politik.
Beliau dikenal sebagai anak presiden.
Plus juga pengusaha.
Tiba-tiba hanya hitungan bulan sebelum.
Proses pencalonan mendeklarasikan dirinya.
Sebagai calon partai gitu.
Memang populer, tapi populernya itu.
Bukan diraih oleh dirinya.
Popularitas dirinya itu diraih oleh bapaknya.
Yang mengimbas kepada dirinya.
Itu semua syarat syarat.
Ataupun kriteria kriteria yang disebut dengan.
Mungkin ada berbeda seperti yang disebutkan tadi oleh Pak Nusirwan ya.
Orang ini udah dari awal.
Tiba-tiba ibunya jadi presiden.
Atau bapaknya jadi presiden.
Jadi ketika bapaknya presiden, dia sendiri sudah.
Anggota DPR kira kira gitu loh Pak.
Jadi nggak bisa dikatakan kemudian.
Tiba-tiba dia mengikuti.
Atau mengambil keuntungan politik dari proses bapaknya.
Jadi presiden macam macam.
Oke, dan itu merugikan bagi.
Tunggu dulu, supaya kita clear ya kita sebutkan dengan dinasti itu.
Dalam konteks itu masuk kriteria ini kan kira kira itu.
Baik Bob maupun Gibran.
Masuk dalam kriteria yang kita dinasti ini.
Karena mereka sama sekali tidak dikenal.
Kalau bukan karena bapaknya kan kira-kira gitu.
Jadi mereka menangguk gitu.
Saya kira pada tingkat tertentu ibu juga membaca.

dan lebih dari itu kan di solonya sendiri misalnya belum tentu tidak bisa dikatakan

Kalau sebetulnya proses yang dilalui dengan cara yang sejatinya.
Kan ada persyaratan semestinya 6 bulan atau 7 bulan kira kira gitu ya.
Yang bersangkutan harus deklarasi atau menjadi anggota partai politik.
Kan kira-kira gitu, khususnya dalam ini PDI Perjuangan.
Dan ini dilewati semua.
Gitu loh kira-kira. Artinya Ibu Mega juga resah.
Cuma mungkin nolak, aduh berat juga.
Nah, ujung-ujungnya keluarlah.
Unek-unek itu di dalam apa namanya.
Di dalam forum internal ini.
Nah, kita nggak tahu apa nanti sikap Pak Jokowi dengan ini ya, kita tunggu gitu.
Itu satu hal.
Meskipun begitu tentu saja ini ingatan juga kepada yang lain.
Ada Pak SBY di situ yang punya potensi kan kira kira gitu ya.
Saya kira juga ada kemarin misalnya di PAN ya.
Akibatnya akhirnya nggak terjadi juga lah kan kira kira gitu ya.
Dan di partai partai yang lain.
Hampir semua partai partai lain sebetulnya punya modus yang sama gitu ya.
Dari level yang paling tinggi sampai kepada level yang paling bawah gitu.
Nah, hanya sampai sekarang ini Ibu Mega yang memperlihatkan sikapnya.
Kejengkelannya tadi.
Bisa saja itu karena ia mencegah terjadi di dalam.
Supaya ini tidak merajalela.
Karena pasti akan merusak sistem kaderisasi, kira kira gitu ya.
Tapi boleh jadi itu yang tengah kita dalami tentu saja adalah.
Merupakan reaksinya terhadap Pak Jokowi, kira kira gitu ya.
Karena ditolak nggak enak, ya kan, masuk tetapi.

Proses yang sudah dibangun akan sedikit didamaikan, kira kira gitu ya.
Oke, baik, baik, baik.
Mas Nusirwan, seperti apa tanggapan Anda?
Ini unek unek berkaitan juga dengan.
Jadi kebetulan kalau kami ini secara prosentase.
Mungkin paling banyak yang menjadi kepala daerah.
Di seluruh Indonesia.
Maka banyak pengalaman, banyak ujian.
Dari proses penetapan berikutnya ini.
Jadi saya hanya ingin mengatakan bahwa ini sebetulnya tidak langsung kepada urusannya ke Pak Jokowi begitu.
Karena di tempat kita ini banyak sekali yang incumbent ya.
Incumbent, kemudian juga.
Tidak langsung tapi bisa mengarah-mengarah juga.
Itu maka itu kalau publik kan bisa saja mengatakan demikian. Tapi.
Bisa akumulasi juga.
Di kita kan banyak sekali yang sudah dua kali.
Itu tidak hanya puluhan, sudah banyak sekali.
Nah, tentu tadi saya katakan.
Ada keinginan dari yang bersangkutan.
Dari yang sudah incumbent itu yang sudah tidak mungkin.
Ingin istrinya, ingin anaknya dan sebagainya.
Ya itu akhirnya melewati proses ya.
Dilihat istrinya selama ini kegiatannya apa saja.
Mungkin karena begitu banyaknya.
Kalau di tempat kita karena begitu banyak.
Banyak sekali, berbeda mungkin dengan partai yang lain.
Jadi maksud saya hanya ingin mengatakan.
Tidak juga kalau ini urusannya urusannya di Solong.
Karena itu hanya sebagian daripada.
Sebagian dari begitu banyaknya di daerah di Indonesia.
Oh, banyak loh.

ya cuma mungkin kalau bagi media mungkin lebih banyak dari itu ya kan
Lebih terkonsentrasi ke Solo, ya silakan silakan saja.
Tapi tinjauan kita tentunya adalah secara nasional itu Pak Rey ya.
Dari wilayah Sumatera, Kalimantan, semua itu.
Itu kan tidak mudah untuk memecahkannya, Pak.
Dan ya sekali lagi karena itu semua adalah.
Begini Pak Nusirwan ya.
Saya baca begini ya.
misalnya kalau kita belajar di pilkada dua ribu tujuh belas
Itu ada kecenderungan PDI Perjuangan itu hanya mau mencalonkan kadernya.
Contoh misalnya Jawa Barat ya.
Pak TB Hasanuddin.
Resikonya udah ketahuan.
Mungkin beliau nggak akan sulit nih naik gitu.
Karena baru ditetapkan dekat pilkada gitu ya.
Lawannya juga orang yang memang sudah sangat populer gitu.
Tapi ditempuh oleh PDI Perjuangan.
Asal ada tadi, yang penting kader, naikkan kader.
Dalam konteks itu kan positif.
Kita lihat di Sumatera Utara.
Pak Jarod gitu kan.
Mungkin masih 50-50 kalau Pak Jarod gitu.
Tetapi satu hal yang bisa dipetik adalah.
Ada kesan untuk pilkada 2017 itu.
PDI Perjuangan lebih mengutamakan kader.
Daripada non kader gitu lah.
Nah, situasi ini agak berubah dalam kasus.
Kasus Medan gitu ya.
Yang keduanya bukan merupakan kader partai.
Tapi berkebetulan menjadi orang dekat.
Secara biologis dengan Pak Jokowi.
Saya tadi katakan bahwa.
Kalau bicara kader.
Itu juga ada proses.
Dan itu adalah jaminan kepada sebuah, dalam bahasanya itu adalah dinasti.
Tentu akan lebih memberikan jaminan.
Itu juga perlu menjadi catatan.
Mungkin bagi peneliti kayak Pak Rey begini.
Kalau seperti kayak misalnya mohon maaf.
Putranya siapa yang ada di dalam struktur di daerah dan sebagainya.
Dia akan lebih mudah dikader.
Dia akan lebih mudah diarahkan.
Diarahkan dalam artian kata positif.
Karena kita punya sekolah.
Sekolah kader ada.
Kemudian dan sebagainya.
Pembelajarannya itu juga sudah lengkap.
Itu akan sangat mudah.
Saya bantah kalau itu ada arah yang berbeda.
Antara yang pilkada 2000.
dengan pilkada dua ribu tujuh belas
Oke, dengan case-nya Solo dan juga Medan.
Bahwa kita meninggalkan kader.
Saya mengatakan tidak.
Karena ada jaminan bahwa tetap.
Bahwa proses menjaga mengawal kader.
Tentu kan bentuknya bisa macam-macam.
Kader yang seperti mungkin.
Yang sudah kesekian kalinya ikut.
Ya tentu bahwa itu kita ada kader utama.
Sama dia dan yang di bawah.
Itu ada ketentuan itu.
Tapi bukan berarti juga kita belok arah.
Nah, karena munculnya.
Munculnya beberapa.
Belok arah tidak.
Beberapa nama-nama dari para tokoh-tokoh ini.
Kan tidak bisa kita sebut.
Dia bukan kader ya. Baik, baik Bang Rey dan juga Mas Irwan.
Kita belok sebentar, kita break dulu ya.
Dan juga bagaimana sebetulnya.
Politik dinasti ini bisa mereduksi.
Demokrasi kita ini sejauh mana sih sebetulnya?
Pragmatis saja begitu ada orang elektoralnya.
Cukup tinggi, modal cukup tinggi, ya sudah.
Dimajukan karena bisa menang.
Kita bahas usai jeda, kami akan segera kembali.